Pimpinan KPK hari ini melantik sejumlah pejabat struktural yang baru.
Di antara pejabat yang dilantik ialah Brigjen Pol Setio Budianto.
Sebagai Direktur Penyidikan menggantikan Irjen Pol Panca Putra yang kembali ke instansi kepolisian.
Acara pelantikan dihadiri tiga pimpinan KPK, Firli Bahuri, Lili Pintauli Siregar, dan Alexander Marwata.
Jabatan Direktur Penyidikan ini merupakan jabatan struktural di bawah Deputi Penindakan.
Yang kini juga dijabat oleh Pati Polri, yakni Irjen Pol Karyoto.
Meski baru dilantik sebagai Dirdik, Brigjen Pol Setyo Budiyanto telah menduduki jabatan sebelumnya.
Sebagai Koordinator Wilayah 3 dan PLT Direktur Penyelidikan KPK.
Dalam pelantikan ini, Ketua KPK Firly Bahuri kembali menegaskan empat fungsi KPK.
Dan menjanjikan adanya pertemuan khusus dengan pejabat baru ini sebagai langkah koordinasi.
Melakukan pemberantasan tindak pidana korupsi.
Pemberantasan korupsi sebagaimana dimaksud undang-undang adalah serangkaian tindakan pencegahan.
Dan pemberantasan korupsi melalui koordinasi, supervisi, monitoring, penyelidikan-penyelidikan.
Penuntutan serta pemeriksaan di depan peradilan berdasarkan undang-undang dengan peran serta masyarakat.
Indonesia Corruption Watch memberikan dua catatan terkait banyaknya perwira tinggi Polri yang bekerja di KPK.
ICW menyoroti potensi konflik kepentingan dan objektivitas penanganan korupsi jika melibatkan aparat kepolisian.
Lalu terkait loyalitas ganda yang akan dimiliki oleh pegawai atau pejabat KPK yang juga anggota Polri aktif.
Kini sedikitnya ada 4 pati Polri yang aktif duduk dalam jabatan strategis di KPK.
Yakni Komjen Pol Firly.
Bahuri sebagai Ketua KPK, Irjen Pol Karyoto sebagai Deputi Penindakan.
Brigjen Pol Setio Budianto sebagai Direktur Penyidikan KPK.
Dan Brigjen Pol Endar Priartono.
Ya, untuk itu ada dua catatan ICW.
Yang pertama terkait dengan potensi dugaan konflik kepentingan.
Sederhananya, bagaimana publik akan percaya bahwa penanganan perkara korupsi di masa yang akan datang
Ketika melibatkan oknum di kepolisian, mereka akan bisa bersikap objektif. Sementara di waktu yang sama, mereka suatu saat nanti akan kembali.
Yang kedua, potensi loyalitas ganda.
Karena di waktu yang sama, para perwira tinggi Polri yang bekerja.